Tiga selebgram muda ini ditangkap jajaran kepolisian Subdit 5 Siber Ditreskrimsus Polda Banten pada Selasa.
Mereka adalah SR, seorang perempuan warga Kabupaten Serang, dan FY NR, warga Kabupaten Tangerang.
Ketiganya diduga kuat terlibat mempromosikan situs judi online di akun media sosial pribadinya.
Ketiga selebgram dengan puluhan hingga ratusan ribu pengikut ini mengaku kegiatan terlarang itu telah dilakoni sejak Agustus.
Masing-masing mengaku memiliki tarif berbeda setiap kali posting, tergantung dari respon para followers pengikutnya.
Berkisar di angka 1 juta rupiah hingga 4 juta rupiah per posting dengan akumulasi omset bisa mencapai jutaan hingga puluhan juta rupiah per bulan.
Penghasilannya pun akan semakin banyak jika berhasil merekrut followers mereka untuk join pada situs judi online tersebut.
Ketiga selebgram ini juga mengaku tergiur menerima endorse promo judi.
Online karena bayaran yang besar dan dalam waktu cepat bisa dicairkan. Selama satu bulan 2 juta. Berapa kali posting? Itu sehari dua kali. Sehari dua kali posting selama satu bulan dengan bayaran atau imbalan 2 juta rupiah. Keuntungan dari tiga orang ini, NR ini selama 3 bulan mendapatkan
Juta 900, kemudian YK selama 1 tahun 6 bulan mendapatkan 16 juta, kemudian untuk SR ini mendapatkan keuntungan pribadi sekitar 25 juta selama 1 tahun 9 bulan.
Atas perbuatannya, ketiganya dijerat pasal berlapis dengan pidana paling lama 6 tahun dengan denda paling banyak 1 miliar rupiah.
Adi Mazda, Serang, Banten.